Para penggiat hak asasi dari Semarang menyatakan menemukan tempat yang diduga menjadi kuburan massal warga yang terlibat gerakan 19.
Di lokasi yang berada di kawasan Alas Plumbon Mangkang itu diperkirakan berisi 27 jasad.
Berada di tengah hutan Plumbon, Kelurahan Wonosari, Kecamatan Mangkang, Semarang.
Jejak kuburan massal tragedi G30 SPKI tahun 1965-66 silam ini terkuak.
Perkumpulan Masyarakat Semarang untuk Hak Asasi Manusia menyatakan menemukan bekas sumur yang diduga menjadi kuburan sejumlah orang yang diduga anggota PKI.
Kuburan masal ini berbentuk tanah rata di tengah hutan dan dirindangi dua buah pohon.
Seorang warga setempat menyatakan melihat pembantaian anggota PKI itu.
Ia menjelaskan jika kuburan massal ini awalnya berbentuk 3 buah sumur dengan diameter 2 meter dan kedalaman 1,5 meter.
Namun oleh aparat saat itu, yang digunakan untuk kuburan hanyalah dua lubang.
Digandeng-gandeng ngoten. Oh. Taleni. Pakai tali.
Diikatnya pakai tali.
Lah niki mripat pun mboten weruh.
Pun plaster. Oh, mripat ditutup. Nggih. Ditutup apa, Mbah? Mata. Plaster ngoten.
Yang diikat tangan tok apa sama kaki?
Tangan di belakang apa tangan di depan?
Gandeng mriki enten batire. Nggih.
Gandeng kalih batire ngoten.
Selain melihat pembantaian, ia juga diminta menutupi mayat dalam sumur itu.
Mayat dalam sumur itu ada 24 orang, termasuk seorang perempuan.
Penggiat hak asasi meminta pemerintah melalui Komnas HAM untuk membongkar dan memakamkan kembali korban ini secara layak.
Bahkan bila perlu, dilakukan pemeriksaan forensik untuk bagaimana korban itu bisa tewas.
Ya, kita ingin itu supaya selesai dengan damai.
Penyelesaian itu kan tidak harus melalui peradilan.
Tidak harus yudisial.
Tapi bisa diselesaikan secara adat, secara agama. Nah,
Yang kita selesaikan di sini adalah secara agama, secara adat.
Sehingga masyarakat di sini, keluarga bisa silahkan terbuka di sini.
Masyarakat sudah menerima.
Artinya kita sudah berdamai.
Untuk simbol, penggiat HAM memasang nisan dan nama orang yang diduga dikubur di sini.
Beberapa warga yang menyatakan sebagai kerabat korban menyaksikan acara ini.
Terima kasih sekali.
Saya tidak tahu di mana jenazah Bapak.
Tapi sekarang kok di sini ya masyarakat ada yang masih peduli.
Terima kasih sekali.
Diduga banyak orang yang mengetahui kuburan-kuburan massal semacam ini.
Namun, mereka tidak mengungkapkan karena berbagai alasan.
Termasuk karena korban dianggap terkait dengan partai terlarang.
Damar Sinuko, Semarang.